Meskipun menyandang predikat sebagai cabang olahraga unggulan.
Pelatnas Angkat Besi Indonesia harus rela beberapa kali pindah tempat latihan.
Dan untuk mempersiapkan diri jelang Asian Games 2018.
11 atlet pelatnas angkat besi Indonesia kini menempati tempat latihan yang baru.
Di Markas Komando Pangkalan Marinir, Jakarta Pusat.
Masalah tempat latihan yang memadai memang menjadi permasalahan.
Bagi cabang olahraga angkat besi.
Setelah tergusur dari kawasan Gelora Bung Karno yang harus direnovasi.
Atlet pelatnas angkat besi sempat menjalani latihan di Cibubur dan Bandung, Jawa Barat.
Jelang Asian Games 2018 di Jakarta dan di Palembang,
Atlet angkat besi Indonesia kembali menempati tempat latihan yang baru.
Sudah sejak 2 minggu terakhir, Eko Yuli dan kawan-kawan berlatih.
Di Markas Komando Pangkalan Marinir di Kwini, Jakarta Pusat.
Meski luasnya lebih kecil, tempat latihan ini dirasakan sudah cukup memadai.
Ya, tempat latihan sekarang memang nggak sebesar kayak di GBK.
Nggak kayak di Bandung juga, cuman ya masih nyaman lah.
Latihan selagi lantainya masih bisa.
Buat latihan, buat sepul, ya kayak gitu sih. Ya pastinya seneng ya, semangat baru, tempat baru.
ya pastinya seneng ya
Busana baru.
Asian Games sendiri ya pengennya sih ngasih yang terbaik.
Kalau target sendiri emas.
Rencananya tempat latihan yang diresmikan oleh Ketua Umum PAPSI
Ruslan Roslani dan Komandan Marinir Maijen Bambang Suswantono ini.
Akan digunakan oleh pelatnas angkat besi hingga Olimpiade 2024.
Walaupun selalu menyumbang medali,
Keikutsertaan di Asian Games dan Olimpiade.
Angkat besi belum mampu meraih medali emas.
Kita dari segi nutrisinya juga benar-benar kita jaga.
Sehingga kita mencoba memberikan yang terbaik juga kepada para atlet.
Karena kita juga menuntut mereka untuk memberikan terbaik.
Di akhir November tahun ini,
Angkat besi akan mengadakan kejurnas di Riau.
Hasil kejurnas ini akan menjadi acuan dan evaluasi tim pelatnas angkat besi Indonesia.
Demi dapat mewujudkan target meraih medali emas di Asian Games 2008.
Erlangga Wisnu Aji, Jakarta.